Kita ke informasi selanjutnya, distributor ikan kaleng merek Hoki asal Tiongkok yang diduga mengandung cacing ditarik dari seluruh supermarket di Sumatera Utara.
Dan penarikan dilakukan oleh distributor setelah pemerintah mengeluarkan larangan edar terhadap produk tersebut karena diduga mengandung cacing.
Sedikitnya 4.000 ikan kaleng merek Hoki yang sudah tersebar di pasar dan supermarket di Sumatera Utara sudah ditarik kembali.
Produk yang dilarang dijual kepada masyarakat itu kini sudah disimpan di salah satu gudang di Jalan Batangkuis, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Pihak distributor mengakui seluruh produk ikan kaleng merek Hoki yang diyakini pemerintah mengandung cacing tidak lagi diedarkan ke pasar dan supermarket.
Ada ribuan ikan kaleng produksi Cina yang sudah ditarik dan tidak akan diedarkan lagi ke masyarakat.
Begitu kita dapat surat perintah dari pusat, kita langsung melakukan action.
Kita terlebih dahulu kita menghubungi.
Yang selama ini yang kita kerjakan di market-market, supermarket, kita langsung hubungi.
Minta tarik diamankan dulu di gudangnya masing-masing.
Baru sampai hari ini kita udah tertarik hampir 99%.
Sementara itu, Kepala BPOM Medan menyatakan tiga jenis produk ikan merek Hoki dipastikan sudah tidak boleh beredar di pasaran.
Jadi satu pintu ditarik di distributor ini.
Nanti dari distributor ini tindak lanjutnya tetap kita kawal.
Tentu ada kebijakan dari pihak perusahaan.
Karena perusahaan sifatnya sentralistis di Jakarta.
Tapi yang jelas produk ini tidak boleh beredar lagi.
Pihak BPOM menambahkan pihaknya akan terus memantau dan mengawal peredaran tiga merek ikan kaleng.
Yang sudah dilarang peredarannya baik di pasar maupun supermarket.
Resi Erlangga, Medan.